Dan sejak kecil,
Saya selalu diajari betapa pentingnya berzakat.
Dan hubungannya dengan ajaran Al-Quran, Bu.
Ini orang pasti orang jahat.
Gue yakin banget.
Tidak hanya memberikan amal ibadahnya.
Kepada badan-badan sosial dan panti asuhan.
Mereka juga sering memilih keluarga-keluarga.
Yang membutuhkan dana bantuan.
Gue nggak bercanda.
Dua orang ya.
Tau gak sih lo?
Muka gambarnya tuh mirip banget sama muka lo.
Dan yang lebih luar biasanya lagi ya.
20 juta.
Buat nunjukin lo di mana.
Kagak mau, Sas.
Siapa aja tuh orang ya.
Ngikutin gue.
Bukan Fani namanya, Sas.
Kalau tidak bisa mengatasi masalah, Sas.
Akhirnya gue berhasil menyingkirkan dia, Sas.
Gua kirain gua berhasil nyingkirin tuh orang.
Gak taunya, Sas.
Pas pagi-pagi gua jemput.
Saya jemput, saya jenguk.
Nyokap lo di rumah sakit.
Mawar kuning spesial, San.
Lu tau gak sih?
Gua aja bingung setengah mampus.
Tapi gue tahu apa coba?
Tuh orang pasti ngikutin si Aziz.
Tuh orang pasti nyangka.
Kalau si Aziz itu gue.
Tolol kan tuh anak.
Sampai ini tuh orang tahu.
Sekarang orang itu pasti udah tahu muka lo.
Nyari lo terus, Sas.
Dia maunya apa ya, Bang?
Saya juga nggak tahu siapa dia.
Ya Tuhan, Sas.
Saya sepertinya pernah lihat laki-laki itu.
Saya pernah nampar bosnya. Iya. Buyu buning sas.
Loh, sampai
Saya sudah di sini.
Saya ada di ruang paling belakang, Bos.
Saya tunggu, Bos.
Nanti saya antar ke kamarnya.
Selamat siang, Bos.
Dia laki-laki yang waktu itu saya tampar, Bang.
Saskia sudah lama pergi.
Kok dia belum kembali ya?
Sibuk mungkin, Bu.
Mungkin juga Saskia dan Dokter Aditya.
Pergi ke mana dulu kali, Bu?
Gak bareng sama Saskia?
Saya pikir Saskia udah di sini lagi, Bu.
Ibu tenang aja.
Jadi apa lagi yang kamu ketahui tentang gadis itu?
Sepertinya gadis itu anak yatim, Bos.
Dan kelihatannya dia tidak punya saudara.
Karena selama ini.
Dia yang selalu menemani ibunya di rumah sakit.
Jangan khawatir, Bos.
Alamatnya saya sudah dapat dari pihak rumah sakit.
137. Ya udah, sekarang kalian menyebar.
Ya, ya. Dia masuk kamar nyokap lo.
Aduh bang, dia mau ngapain ya?
Kita dengerin aja yuk.
Sepertinya Bapak salah kamar, Pak.
Bapak siapa ya?
Ibu memang belum mengenal saya.
Boleh saya duduk, Bu?
Bapak belum jawab pertanyaan saya.
Bapak ini siapa?
Saya akan jelaskan semuanya.
Tapi sebelum itu, saya mohon Ibu menerima bunga ini dari saya.
Perkenalkan, nama saya Imam.
Kebetulan saya dibesarkan oleh keluarga yang taat beragama.
Dan juga penuh dengan kasih sayang.
Mereka menginginkan saya untuk mengikuti jejak mereka.

Dan sejak kecil, saya selalu diajari betapa pentingnya berzakat.
Dan hubungannya dengan ajaran Al-Quran, Bu.
Ini orang pasti orang jahat.
Gue yakin banget.
Orang tua saya tidak hanya memberikan amal ibadahnya kepada badan-badan sosial dan panti asuhan.
Mereka juga sering memilih keluarga-keluarga tertentu.
Yang membutuhkan dana bantuan secara langsung.
Karena itu, Bu, saya datang ke sini untuk memberikan dana itu kepada Ibu.
Kepada keluarga saya.
Saya nggak ngerti maksudnya Bapak.
Bu, Ibu sudah terpilih untuk menerima bantuan dana dari kami.
Semua obat-obatan dan biaya rumah sakit.
Dan keperluan ibu.
Semuanya kami tanggung.
Ini, Bu, terimalah.
Terima saja, Bu.
Siapa tahu ini memang.
Memang rezeki dari Allah, Bu.
Terima kasih, Pak Imam.
Suami ibu sudah tidak ada.
Bagaimana dengan anak-anak Ibu?
Saya punya dua anak.
Yang perempuan juga ada di sini.
Dia ada di mana, Bu?
Dia sedang keluar.
Tapi saya nggak tahu ada di mana.
Insya Allah saya akan ketemu sama dia.
Bapak mau datang lagi ke sini?
Kalau gitu saya permisi dulu.
saya akan datang lagi kesini
Saya beruntung sekali bisa ketemu orang seperti Bapak.
Ibu jangan bicara kayak gitu.
Saya yang sudah beruntung bisa bertemu sama ibu.
Nanti Bapak bisa ketemu anak saya.
Saya juga ingin ketemu dengan anak Ibu.
Kalau saya boleh tahu,
Rumah Bapak di mana ya, Pak ya?
Mungkin kalau Bapak ada perlu apa-apa.
Saya tinggal di hotel dekat sini.
Jadi kalau saya perlu apa-apa,
Saya akan hubungi kalian.
Terima kasih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lu sih cakep.
Tuh orang pasti bakal balik lagi nyari lo.
Biar gue ikutin mereka.
Siapa tahu gue dapet petunjuk.